Bagaimana kedua mempelai?
Apa bisa kita lanjutkan lagi acara ijab kabulnya?
Baiklah, kalau gitu jabat tangan saya.
Saya nikahkan dan kawinkan.
Saudara Dodi Sujatmiko bin Firmansyah.
Dengan Kartika binti Imran.
Kok kalian gak semangat sih?
Hari ini kan Dava ngambil gambar robot penilaian di sekolah kan?
Nah, kamu Syifa ngambil penilaian olahraga hari ini ya?
Berarti harus apa?
Makannya juga harus banyak ya.
Ayo deh, Aku udah selesai makan, Mah.
Wah, hebat banget sih jagoan mama.
Ini juga pinter banget.
Yaudah sana sekarang berangkat sekolah.
Bu, ada kurir nganterin surat katanya buat ibu.
Ibu tidak diizinkan masuk.
Saya kan istrinya Pak Dodi.
Itu saya tahu, Bu.
Tapi Pak Dodinya lagi nggak ada di kantor.
terima kasih bu
pak dodi kamu mulai di kantor bu
Pak.
Ini, Bu.
Bagaimana kedua mempelai?
Apa bisa kita mulai acara ijab kabulnya?
Para saksi, sudah siap semua?
Silakan, Pak. Siap, Pak.
Baiklah, jabat tangan saya.
Pak, mereka berdua gak boleh menikah, Pak.
Mas Dodi nggak boleh nikah sama perempuan itu, Pak. Nggak boleh. Bu, Bu, Bu.
Ibu nggak boleh masuk ke sini.
Silakan Ibu pergi.
Pak, mereka berdua gak boleh menikah, Pak. Gak boleh.
Jangan bikin kekacauan di sini, Bu.
Lebih baik Ibu pergi, Bu.
Mas, mereka nggak boleh nikah, Mas.
Kamu gak boleh nikah sama Mas Dodi.
Aku bilang, Mas, perempuan gak waras itu pasti bakal datang buat ngancurin pernikahan kita, kan?
Baiklah, kalau gitu kita lanjutkan acara ijab kabulnya.
Mas Doni, kamu gak boleh nikah sama dia, Mas.
Mas Dodi, ya Allah.
Enggak, Pak.
Saya harus selesaikan masalah ini dulu.
Kartika, kamu ngapain sih?
tunggu ya mas
Tunggu ya, Mas.
Kartika nggak perlu, Kartika.
Lepasin saya, Pak. Lepasin.
Mbak, sudah, Pak. Jangan teriak.
Jangan, Mas.
Jangan teriak-teriak.
Lepasin saya, lepasin.
Dengar ya, kamu sudah menerima surat cerai dari pengacara kami, kan?
Itu artinya kamu udah sama sekali nggak punya hak apa-apa lagi di sini. Dan aku
Sebentar lagi yang akan menjadi istrinya Mas Dodi. Mendingan sekarang kamu urus jadi anak-anak.
Kamu. Siapa tahu kan kalau
Astagfirullahaladzim.
Kartika, kamu benar-benar jahat sama aku.
Kamu tega sama aku, Kartika.
Kok kamu malah menyalahkan orang?
Siapa suruh kamu tidak pernah bisa menjaga suami kamu dengan baik?
Lihat kan akibatnya?
Suami kamu sekarang sudah jatuh ke perempuan lain.
Dan itu semua karena salah kamu sendiri.
Sekarang aku akan menikah dengan suami kamu.
Dia sadar kalau dia sudah tidak ada urusan lagi di sini.
Udahlah, nggak usah dipeduliin.

Aku ini memang mantan istri kamu, Mas.
Tapi anak-anak butuh sama kamu, Mas.
Kamu gak boleh kayak gini sama mereka, Mas.
Suatu saat nanti kamu akan tahu.
Bahwa kamu butuh sama mereka.
Kamu ingat itu, Mas. Kamu ingat itu, Mas.
Kamu harus ingat itu, Mas.
Bagaimana kedua mempelai?
Apa bisa kita lanjutkan lagi acara ijab kabulnya, para saksi?
Baiklah, kalau gitu jabat tangan saya.
Saya nikahkan dan kawinkan.
Saudara Dodi Sujatmiko bin Firmansah.
Dengan Kartika binti Imran.
Dengan mas kawin perhiasan emas seberat 100 gram.
Saya terima nikah dan kawinnya Kartika binti Imran.
Dengan mas kawin tersebut dibayar tunai.
Bagaimana para saksi? Sah? Sah.
Mas Dodi, akhirnya kamu jadi milikku seutuhnya.